Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Dan kami akan mencapai Indonesia.
Sedang mencari apa namanya nilai-nilai objektivitas dalam peradilan tersebut.
Mira Diarsyah juga belum menemukan solusinya untuk ini.
Udah kenal sih harusnya kita. Dulu pernah dipegang juga waktu ASG.